Makasih ya, Mas.
Aku, kamu, dan Siva.
Kita bisa berkumpul kembali.
Aku mohon kamu mau menunggu aku.
Kok belum pulang?
Aduh, gimana?
Ya?
Padahal udah jam segini nih. Ma.
Udahlah, ngapain kita nunggu Afif?
Afif gak akan pulang, Ma.
Saya rasa kalau sampai selama ini Afif belum balik juga.
Sepertinya Afif takut sekali ya.
Untuk berkomitmen atau
Ya, jangan-jangan Afif malah
Kamu jangan berkata seperti itu, gak mungkin.
Bertanggung jawab dan berbakti.
Buktinya dia mau loh berkorban.
Dan menikah dengan Cynthia.
Nggak diangkat teleponnya.
Aku sama Mas Iko, kita cari Bella.
Aku khawatir Bella kenapa-napa.
Oke, baik, Pak.
Kamu tadi ke mana aja?
Iya Bella, kami tuh khawatir banget sama kamu.
Mana ditelepon gak diangkat-angkat lagi.
Kak Nur, Kak Iko.
Kakak gak usah khawatir.
Aku baik-baik aja kok.
Tadi aku cuma nemuin mama di rumah sakit.
Bel, kamu kok kayaknya lagi senang?
Emangnya ada apa sih?
kakak tau gak
Tahu nggak?
Tadi mama nelfon aku.
Dia minta aku ke rumah sakit.
Sekarang keadaan mama udah membaik.
Kok aku seneng dengerinnya.
Aku seneng dengernya.
Ya mudah-mudahan aja mama cepat kembali sehat ya.
Itu berita bagus, Bella.
Sekarang semuanya akan baik-baik aja kan, Tante?
Akhirnya kamu datang.
Bener.
Pasti datang. Oke.
Aku akan menandatangani perjanjian ini.
Tapi sebelum aku menandatangani semua perjanjian ini,
Aku ingin menambahkan beberapa perjanjian.
Agar ke depannya tidak akan ada masalah lagi.
Aku nggak mau tidur sekamar dengan Cynthia.
Cynthia tidak boleh lagi membuat tuntutan apa pun.
Tiga, selama bayi itu di dalam kandungan,
Kalian harus memastikan bahwa bayi itu.
Dalam keadaan yang selamat.
Kalian tidak boleh menyakiti atau membahayakan bayi itu.
Baik disengaja maupun tidak disengaja.
Cynthia harus menyiapkan semua keperluan.
Untuk mempersiapkan kehamilannya.
Dan yang kelima,
Setelah anak itu lahir.
Baik Cynthia maupun Tante Laura.
Tidak boleh lagi memeras keluarga aku.
Kalau sampai itu kejadian.
Maka seluruh hak Cynthia dan Tante Laura terhadap anak itu hilang.
Wait, wait, wait.
Kok banyak sekali ya klausul-klausulnya?
Sebenarnya persyaratan itu tidak banyak.
Apa bedanya dengan ini?
Ya, tapi kan.
Itu cukup adil menurut saya.
Semua tuntutan-tuntutan Afif itu masuk akal.
Oke, kalau gitu Tante Laura akan tambahkan.
Klausul-klausul yang Afif.
Aku mau menikmati kebebasan aku.
Sebelum ibu mertua dan istri aku.
Sedang menulis perjanjian hukuman mati dalam hidup aku.
Di rumah ini tuh Afif terus yang dibahas.
Ini Radit ya?
Ini aku Raina.
Yang tadi punya utang sama kamu.
Utang apa ya?
Udahlah, kamu gak usah pura-pura lupa.
Pokoknya aku mau bayar utang aku.
Gimana kalau malam ini kita ketemuan?
Sebenarnya sih aku lagi kerja.
Tapi ya nggak apa-apa lah kamu datang ke sini.
Biar nanti aku traktir kamu minum kopi di sini ya.
Ya udah kalau gitu aku jalan sekarang ya.
Nanti kamu WA aja alamatnya di mana.
Udah malam sayang, udah malam.
Kenzo boleh bobo sini nggak?
Tante bacain dongeng juga ya.
Pada suatu hari.
Ada anak kecil.
Kenzo, jagain Dede Syifa ya.
Tante mau bukain pintu.
Permisi, selamat malam.
Oh, iya, Mas. Ini ada.
Kiriman bunga.
Ada namanya, Pak. Makasih ya, Mas. Sama-sama, Mbak.